Kawasan Kanal Banjir Timur Duren Sawit, Jakarta Timur tetap ramai dikunjungi warga pada Minggu pagi.
Mereka tetap antusias meski ada imbauan penutupan area hari bebas kendaraan bermotor oleh Pemprov DKI Jakarta selama 2 pekan ke depan.
Sejumlah warga melakukan aktivitas olahraga seperti lari, bersepeda hingga melakukan senam bersama-sama.
Beberapa pengunjung berpendapat dengan berolahraga mereka dapat meningkatkan imunitas tubuh sehingga mampu menangkal virus ataupun penyakit.
Yang pasti was-was ya, ada rasa takut itu ada pasti, karena kita di tempat umum berhubungan dengan orang lain kan, kita nggak tahu apakah mereka kena atau tidak.
Tapi buat saya namanya olahraga minimal yakinlah, ikhtiar aja. Tetap rutinitas berolahraga.
Ini emang sering di BKT ini, Pak?
Dekati hampir tiap minggu. Sabtu Minggu saya di sini bersama keluarga, istri.
Kalau untuk fasilitas cukuplah untuk sarana olahraga.
Udaranya juga bagus, sejuk kan, banyak pohon-pohon gitu.
Nyaman Pak ya berolahraga sini Pak ya?
Sejumlah warga lain mengaku tak khawatir adanya penyebaran virus corona di area publik yang dijadikan tempat untuk berolahraga.
Mereka berpendapat penyebaran virus dapat ditangkal dengan menerapkan gaya hidup sehat.
Kalau saya pribadi tidak khawatir, tapi untuk kepentingan khalayak ramai ya baiklah.
Baik, ya. Tapi ke pribadi masing harus hati-hati, ya kan?
Kalau saya punya pendapat untuk peningkatan imunisasi daya tahan tubuh ya untuk kita. Asal kita apa ya, jangan ya gitulah, dikurangin untuk apa ya, kumpul-kumpul di tempat-tempat umum.
Biasanya kan penyebaran itu seperti itu ya, kayak di mall, di ini.
Tapi kalau di tempat olahraga sendiri, Pak, kalau menurut Bapak gimana penyebarannya?
Itulah dia kehati-hatian.
Kehati-hatian yang
Kehatian-hatian di tempat olahraga yang
Bapak siapa namanya, Pak?
Bapak siapa namanya?
Makasih, Pak. Menangani penyebaran virus corona ini.
Aku nggak terlalu khawatir, biasa aja.
Yang penting pola hidup aja, jaga kesehatan.
Yang penting pola hidup dijaga, kebersihan dijaga, gitu aja. Artinya tidak ada kekhawatiran ya dengan olahraga bertemu dengan orang-orang lain? Alhamdulillah untuk aku sih enggak. Menurut saya.
Sih tidak merasa khawatir karena.
Olahraga.
gimana sih pak

Menurut saya virus corona itu.
Nggak terlalu dipermasalahkan atau gimana.
Ya saya sih itu.
Artinya nggak takut ya dengan
ya sedikit sih tapi

Sedikit takut. Iya, tapi saya tidak terlalu memikirkan juga. Iya. Salah satu pencegahannya berarti olahraga gitu. Iya, betul. Kalau olahraganya ngapain aja tadi?
Terus pemanasan gitu.
Sebelumnya, Pemprov DKI Jakarta melakukan penutupan area hari bebas kendaraan selama 2 pekan ke depan.
Hal tersebut dilakukan guna mencegah wabah virus corona di ibu kota.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.